Dan kita telah bergabung bersama pakar hukum pidana Universitas Trisakti, Mas Abdul Fikar Hajar.
Sudah bersama CNN Indonesia Breaking News. Selamat siang, Mas Fikar.
Selamat siang, Mbak Hanum.
Baik, Mas Fikar, terkait dengan kebijakan ini, masih banyak sekali pro dan kontra khususnya.
Di antara para pakar hukum pidana di Indonesia. Kalau menurut Anda sendiri bagaimana Anda melihatnya?
Ya, ini pemidanaan atau penghukuman di dalam lembaga pemasyarakatan itu bagian akhir dari proses sistem peradilan pidana di Indonesia.
Jadi bagian akhir artinya LP itu lembaga yang terakhir menerima eksekusi dari suatu putusan, kemudian dia menjalankannya.
Nah, ada aturannya tersendiri ya, selain ada di KUHP.
Juga dituangkan di dalam peraturan pemerintah gitu soal hak-hak dari warga binaan.
Warga binaan itu artinya narapidana yang ada di dalam LP.
Ya, umpamanya ada remisi, ya, pengurangan hukuman, ya, kemudian ada apa namanya pembebasan bersyarat.
Ada asimilasi, ada cuti, ya, cuti mengunjungi keluarga atau cuti menjelang bebas.
Tapi kalau dilihat secara menyeluruh, pengurangan hak-hak atas pengurangan ini kan tentu juga ada banyak syaratnya.
Gitu ya, ada banyak syaratnya.
Syarat yang pertama adalah tentu saja soal berkelakuan baik.
Kalau narapidana yang di dalam bikin pabrik narkoba ya ini nggak termasuk.
Ya, artinya pasti itu tidak berkelakuan baik kan begitu.
Nah, tapi yang berkelakuan baik, terutama umpamanya kalau asimilasi itu syarat formalnya ada sudah separuh menjalani.
Penghukuman yang ditetapkan oleh pengadilan.
Atau kalau pembebasan bersyarat itu sudah menjalani 2/3 umpamanya.
Walaupun umpamanya yang kemarin seperti Pak yang ada polemik yang terjadi soal Pak Abu Bakar Ba'asyir ya.
Karena dia tidak mau menandatangani surat pernyataan.
Ya, pernyataan tidak mengulangi.
Nah, itu yang jadi soal itu.
Tapi pada umumnya kalau semua hak narapidana ini diberikan ya.
Di jumlah-jumlah itu mereka itu akan bisa kurang dari separuh menjalankan sebenarnya.
Ya, nah, cuma soalnya kan ada banyak syarat administratif gitu.
Yang kadang-kadang juga dimanfaatkan oleh teman-teman petugas di LP-nya ini gitu.
Sehingga mereka tetap nggak bisa keluar gitu.
Meskipun secara durasi waktu sebenarnya hak itu sudah bisa.
Tapi ada birokrasi administrasi itu yang.
Yang ketat gitu.
Nah, ini yang kemudian kalau saya menjadi salah satu sebab kenapa LP itu over capacity gitu.
Baik, Pak Fikar, kalau untuk dalam hal sendiri saya penasaran pendapat Anda.
Karena ada beberapa pakar hukum pidana yang berkata bahwa kebijakan ini dilakukan di masa pandemi ini dirasa tidak tepat.
Kalau Anda sendiri merasa ini tepat atau tidak?
Kalau saya secara sosiologis ini tepat.
Karena di LP itu ya.
Tempat berkumpulnya orang.
Susah mengatur jarak 1 meter itu nggak mungkin.
Nggak mungkin di jarak 1 meter segala macam.
Apalagi kalau lihat penelitiannya Ombudsman.
Untuk tidur aja di beberapa LP itu ada yang tidur di WC dan ada tidur di gantungan kursi dan sebagainya.
Kan mengerikan kan gitu.
Nah, jadi kalau saya.
Ketika ada situasi yang secara sosiologis menjadi persoalan kita bersama.
Ini juga bisa menjadi acuan gitu.
Sepanjang ada dasarnya.
Nah, kalau saya kalau mengacu kepada hak-haknya.
Ada dasar hukumnya gitu.
Ya, untuk mempercepat pembebasan-pembebasan ini.
Lebih banyak pembebasan ini terhambat karena birokrasinya gitu.
Sehingga yang sebenarnya sudah pada waktunya harus dibebaskan karena ada birokrasi administratif itu.
Ya ditahan-tahan gitu.
Saya kira kesempatan situasi seperti ini juga menjadi koreksi juga untuk pihak LP dan Dirjen Pemasyarakatan.
Atau Menteri Kumham.
Berarti kalau secara sosiologi menurut Anda
Hal ini sudah tepat dilakukan begitu ya.
Tapi Pak Fikar, mungkin ini ada sedikit.
Anda bisa sedikit menerangkan terkait dengan proses asimilasi dan integrasi yang dimaksud ini seperti apa sih, Pak?
Mungkin masyarakat banyak yang belum mengerti.
Asimilasi itu kan prosesnya begini.
Ada banyak orang yang ditahan di lembaga pemasyarakatan.
Menjadi narapidana itu.
Kan mereka juga punya profesi sebenarnya.
Ya kan, punya pekerjaan sehari-hari.
Nah, setelah melakukan.
Setelah mengalami separuh dari hukuman.
Umpamanya kalau dihukum 8 tahun setelah 4 tahun gitu ya.
Dia boleh keluar.
Boleh dengan syarat kelakuan baik apa segala macam.
baik ke pasgala macam lain
yang legislatif lah
Dia boleh keluar selama jam kerja gitu.
Ya, selama jam kerja, dan kan itu ini sebenarnya meringankan beban negara.
Nggak ngasih makan kan.
Dari pagi sampai sore kan nggak ngasih makan dua kali paling nggak itu kan.
Ada asimilasi. Nah, setelah itu masuk lagi.
Setelah jam 5 dia pulang lagi ke LP.
Nah, itu asimilasi.
Tapi itu tadi syaratnya setengah.
Nah, kalau sudah sampai kemudian itu dihitung 2/3.
Dia bisa langsung dibebaskan.
Artinya ketika dibebaskan dia pasti tetap punya.
Diawasi oleh lembaga pemasyarakatan.
Pak Fikar, ini di luar, singkat saja Pak.
Ini di luar dengan kriteria yang memang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Terkait dengan syarat pembebasan 30.000 total napi ini.
Ada wacana untuk merevisi terkait dengan PP
Di mana bakal ada 300 napi korupsi juga yang akan bebas.
Anda melihat ini apakah sebagai kans yang sepertinya akan menimbulkan tendensi negatif begitu?
Nah, ini yang di beberapa wawancara saya bilang.
Ini Menkumham jangan-jangan sambil menyelam minum bir.
Gitu ya kan.
Sambil menjalan minum air maksud saya.
Jadi ada apa namanya, apa sih, penumpang gelap gitulah kira-kira ya.
Ada kesempatan yang dimanfaatkan gitu.
Apalagi kalau menuju pada usia.
Umpamanya usia kan ada polemiknya 60 kalau nggak salah ya.
Iya, 60 tahun, betul.
Tahun itu orang masih produktif gitu.
Hakim Agung aja itu pensiunnya 70 tahun.
Bahkan ada satu peraturan Mahkamah Agung soal apa namanya paksa badan.
Soal gijeling ya.
Peraturan Mahkamah Agung nomor 1 tahun 2000 itu membatasi orang yang nggak bisa ditahan.
Itu umur 75.
Setelah umur 75 baru orang nggak bisa ditahan gitu.
Tidak bisa dipaksa badan.
Saya kira ini bisa menjadi ukuran gitu.
Kalaupun umpamanya nanti narkotika, kemudian tindak pidana yang lain.
Atau bahkan umpamanya korupsi nanti, ya nggak ada alasannya untuk dikeluarkan pada usia-usia itu.
Nah, PP yang mengatur tahun 2012 itu kan bisa mengecualikan itu.
Kemudian terorisme dan tindak pidana yang merugikan negara lainnya. Gitu.
Nah, itu yang dikecualikan mendapatkan remisi reguler gitu.
Nah sekarang kalau memang mau kemudian diberikan itu, ya saya kira ukurannya itu tadi.
Soal usia umpamanya.
Usia tidak boleh kurang dari 75 tahun kalau memang mau dibebaskan.
Oke, berarti sebetulnya ini harus bisa dipahami.
Bersama jangan sampai dimanfaatkan oleh oknum-oknum yang memanfaatkan kesempatan seperti ini.
Baik Pak Fikar, waktu juga yang harus memisahkan kita.
Terima kasih Bapak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.